Informasi lain, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK dan pemerintah
Melakukan kolaborasi pencegahan korupsi melalui Perpres 54 tahun 2018.
Strategi Nasional Pencegahan Korupsi ini menggandeng Kementerian Dalam Negeri.
Bappenas, Menpan RB, KPK hingga kantor staf kepresidenan.
Ditandatangani pada 20 Juli 2018, Perpres nomor 54 tahun 2018.
Digadang menjadi angin segar pencegahan korupsi.
Nantinya tim dan aksi akan fokus pada tiga hal yang dianggap paling berpotensi korupsi.
Yakni perizinan dan tata niaga, keuangan negara, serta penegakan hukum dan birokrasi.
Sistem kerja tim nasional ini pun akan memperluas partisipasi publik.
Dan optimalisasi outcome negara.
Tim ini akan dipimpin KPK bersama pemerintah meski pelaksana utamanya berasal
Dari bidang pencegahan KPK, Pahala Ritonga.
Pelaksanaannya pun akan dievaluasi sekurang-kurangnya 2 tahun sekali.
Perpres nomor 54 tahun 2018 ini merupakan revisi penguatan strategi pencegahan.
Dan pemberantasan korupsi yang sebelumnya diatur.
Dalam Perpres nomor 55 tahun 2012 yang kini mengoptimalkan kolaborasi KPK dan pemerintah.
Sekali lagi akan mendukung berjalannya Perpres 54 tahun 2018 ini. Jadi kita nanti rencana tindaknya jadi, kita ikuti, pasti ada evaluasi. Evaluasinya kalau bisa jangan terlalu lama, supaya kalau ada perubahan atau arah.
Ke mana kemudian bisa kita sinkronkan.
Mudah-mudahan dengan adanya Perpres ini.
Perpres ini memang dikhususkan untuk pencegahan.
Jadi membangun sistem.